Badan Pemenangan Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Tidak akan membawa sengketa hasil Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
MK dinilai tak berguna dalam menyelesaikan persoalan Pilpres.
Sementara Ketua Mahkamah Konstitusi menyatakan.
MK tidak akan memaksa hak konstitusi seseorang.
Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Fadlizon.
Memastikan Capres Cawapres Prabowo Sandi.
Tidak akan menggugat hasil Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Fadli menjelaskan Prabowo mempunyai pengalaman mengadukan gugatan ke MK.
Saat terjadi sengketa hasil Pilpres 2000.
MK dianggap tak bisa menjalankan tugasnya sebagai pengadil dalam sengketa yang diajukan.
Berdasarkan pengalaman ini, Fadli menilai kubunya hanya akan membuang waktu.
Jika mengajukan gugatan ke MK.
Koordinator juru bicara BPN Dahnil Anzar Simanjuntak menambahkan,
Ketidakpercayaan terhadap hukum.
Indonesia menjadi alasan Prabowo Sandi tak akan tempuh jalur ke MK.
Mengenai gugatan hasil Pilpres 2019.
Terus terang kami mengalami distrust ya terhadap proses hukum di Indonesia.
Mulai dari proses hukum di pihak kepolisian.
Kemudian proses hukum di Bawaslu, institusi-institusi hukum.
Menanggapi soal ini, Ketua MK Anwar Usman menyatakan
Jika pihaknya tidak akan memaksakan hak konstitusi seseorang.
Menurutnya, hasil putusan MK akan selalu mengundang pro kontra berbagai pihak.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo enggan mengomentari lebih jauh.
Soal kubu 02 yang menolak hasil penghitungan suara Pilpres.
Dari KPU. Capres petahana itu hanya menyebut.
Agar semua pihak mengikuti mekanisme yang telah dibuat dan disepakati.
Ya semuanya kan ada mekanismenya, semuanya diatur konstitusi kita.
Semuanya diatur oleh undang-undang, kita semuanya diatur oleh peraturan KPU.
Semua mekanismenya ada.
Jadi mestinya semuanya melalui mekanisme yang sudah diatur oleh konstitusi.
Sebelumnya calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto mengatakan.
Akan menolak hasil pemilu yang dianggapnya curang.
Pernyataan tersebut disampaikan dalam simposium pengungkapan fakta-fakta kecurangan Pilpres 2019.
Temuan BPN Prabowo Sandi di Hotel Grand Sahid, Jakarta, Selasa 14 Mei lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pernyataan berbeda dilontarkan Ketua Direktorat Advokasi dan Hukum Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Sufmi Dasko Ahmad.
yang mengatakan pihaknya tetap menemukan keputusan
Jalur konstitusional dalam menyelesaikan dugaan kecurangan pemilu.
Tapi untuk Pilpres pihaknya masih mengupayakan menempuh mekanisme hukum.
Melalui sejumlah gugatan yang mereka layangkan ke Bawaslu.
Jadi kami kemarin sudah menolak perhitungan suara.
Perhitungan suara di KPU itu mencakup Pilpres dan Pileg.
Nah, dalam pileg ini kami temukan juga terjadi dugaan kecurangan terstruktur, sistematis, dan masif.
Dalam pileg itu kami akan selesaikan di Mahkamah Konstitusi.
Karena ada perhitungan-perhitungan angka yang kemudian harus diperbaiki.
Nah, sementara dalam dugaan kecurangan terstruktur sistematis dan masif dalam Pilpres.
Saat ini kami sedang melakukan upaya seperti di Bawaslu.
Masih ada 3 laporan kami lagi dengan tuntutan melakukan.
Bawaslu mendiskualifikasi pasangan 01.
Jalur penyelesaian sengketa pemilu melalui Mahkamah Konstitusi telah diatur dalam Undang-Undang.
Persoalannya, kini pihak paslon 02 menolak tegas rekapitulasi KPU.
Serta tidak mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi atas dugaan kecurangan yang mereka suarakan.
Lalu dengan cara apa kemudian Prabowo Sandi akan menerapkan keadilan dalam Pilpres?
Apakah menolak mekanisme yang diatur dalam undang-undang akan menimbulkan

Dengan penolakan ini berarti ada sikap menerima hasil pemilu dan pilpres.
Kami akan mengklarifikasi persoalan ini bersama Vasco Ruseimy, BPN Prabowo Sandi.
Selamat sore, Bang Vasco.
Kemudian ada Akbar, waalaikumsalam warahmatullahi.
Kemudian ada Akbar Faisal, TKN Jokowi Maruf.
Selamat sore atau selamat malam Bang Akbar. Assalamualaikum.
Kemudian ada Fadli Rahmadanil, peneliti dari Perludem.
Mas Fadil, apa kabar?
Baik, sebelum kita mulai dialog ini.
kita dengarkan kepentingan yang ada di dalam hal ini
Tadi pernyataan dari Fadli Zon yang menyatakan tidak akan menempuh jalur hukum ke Mahkamah Konstitusi apabila tidak percaya terhadap hasil pemilu.
Kita dengarkan sama-sama.
Jadi kalau tadi Mahkamah Konstitusi, saya katakan kemungkinan besar BPN tidak akan menempuh jalan Mahkamah Konstitusi.
Karena di 2014 kita sudah mengikuti jalur itu dan kita melihat bahwa Mahkamah Konstitusi itu useless.
Dalam persoalan pilpres.
Nggak ada gunanya itu Mahkamah Konstitusi.
Karena pada waktu itu maraton sidang-sidang, tetapi buktinya pun nggak ada yang dibuka.
Bahkan sudah dilegalisir, sudah dipakai materai dan sebagainya.
Udah buang-buang waktu itu yang namanya Mahkamah Konstitusi di dalam urusan Pilpres.
Apalagi orang-orangnya itu juga berpolitik semua.
Mungkin nggak semua lah, tapi sebagian.
Saya ingin ke Bang Vasco kalau begitu.
Ini tadi kita dengarkan sama-sama.
Pernyataan Dewan Pengarah BPN yang kemudian berbeda dengan pernyataan Ketua Advokasi Hukum dari BPN.
Sebenarnya ingin menempuh jalur ke Mahkamah, kalau memang tidak menerima hasil pemilu ini akan menempuh jalur ke Mahkamah Konstitusi atau tidak sih?
Ya, pertama-tama mungkin kalau ya agak sedikit boleh saya koreksi.
Judulnya ini agak kurang pas, meragukan Mahkamah Konstitusi.
Karena proses pemilu kali ini baru sampai ke tahapan.

tapi kan memang ada upaya memang ada narasi yang kemudian mengatakan
Yang kemudian mengatakan bahwa ini ragu begitu karena tidak ingin menempuh jalur Mahkamah Konstitusi.
Yang kami tolak itu adalah hasil dari perhitungan KPU yang sudah terindikasi curang.
Karena dan Bawaslu pun sudah memutuskan hal ini bahwa seluruh proses dalam perhitungan itu adalah melanggar.
Dan kita minta ini agar segera dihentikan.
Tapi kalau kemudian narasi yang atau diksi yang disebutkan oleh Fadli Zon itu MK useless, itu berarti tidak ragu terhadap MK?
Bukan masalah nggak ragu, sekarang ngapain kita ke MK, orang kita yang menang.
bukan masalah nggak ragu sekarang ngapain kita ke mk orang kita yang menang

Itu aja prinsipnya. Kita posisi kita saat ini dan kita sudah punya perhitungan yang detail dan konkret dan valid semua data itu.
Bahwa kita menang, kita punya data yang jauh lebih lengkap dari kelompok sebelah.
Kelompok sebelah ini kan cuma mengklaim seakan-akan data mereka lengkap, padahal cuma alat-alatnya aja yang canggih.
Kita walaupun alat kita nggak secanggih sebelah, tapi kita memiliki data yang lebih lengkap dan konkret pada hal itu.
Oke, tapi kalau kemudian nanti di tanggal 22 Mei KPU menyatakan bahwa yang menang itu tidak sama dengan hasil yang kemudian.
Perhitungan dari tim BPN ini bagaimana?
Ya kita lihat nanti apakah KPU berani mengumumkan hal yang tidak sesungguhnya.
Kalau betul-betul KPU berani mengumumkan hal yang tidak sesungguhnya sebenarnya, ya kita serahkan semua ke rakyat.
Apakah kita masih mau melegitimasi itu?
Oke, jadi sama sekali tidak yakin gitu. Jadi sudah amat sangat yakin bahwa memang penghitungannya pasti yang menang adalah Prabowo Sandi.
Bawaslu sendiri kan udah memutuskan tuh. Bawaslu memutuskan bahwa ada pelanggaran di situ.
Pelanggaran dalam perhitungan tersebut.
Oke, memutuskannya kan pelanggaran.
Iya betul, ini kan menciptakan kondisi dan menciptakan ini seakan-akan menjadi framing nih.
Mengkondisikan bahwa seakan-akan ini kelompok sebelah menang. Padahal kan enggak. Gitu loh.
Ini yang harus diluruskan di situ pada saat misalnya nanti misalnya KPU mau mengumumkan siapa pemenangnya.
Ya kita lihat berani nggak KPU mengumumkan yang sesungguhnya dan sebenar-benarnya. Karena suara rakyat ini sangat berarti dan sangat berharga.
Mas Fadli, saya agak kurang begitu menangkap sebetulnya karena memang kan hasil dari KPU belum diputuskan begitu.
Tapi sudah ada keyakinan begitu ya dari tim BPN bahwa memang yang menang adalah BPN.
Ya, kalau saya masih yakin bahwa Indonesia kan negara hukum ya.
Semua agenda ketatanegaraan itu kan berlandaskan akan hukum.
Termasuk juga pemilu.
Landasannya jelas di konstitusi kita, di undang undang pemilu, peraturan KPU dan peraturan Bawaslu.
Satu-satunya lembaga yang berwenang menetapkan hasil pemilu itu ya Komisi Pemilihan Umum.
Dan sekarang prosesnya masih berjalan.
Jadi belum ada yang menang dan belum ada yang kalah, prosesnya masih berjalan.
Nah, yang kedua saya koreksi, tadi putusan Bawaslu yang dibacakan siang tadi itu bukan berkaitan dengan proses rekapitulasi suara.
Tapi terkait dengan dua hal.
Satu soal beberapa lembaga survei yang terlambat melampaikan laporan hasil quick count-nya.
Yang kedua soal beberapa kekeliruan input di situng. Itu yang disuruh dikoreksi oleh Bawaslu.
kita baca aja kita baca putusannya
Jadi bukan itu yang berkaitan dengan hasil penghitungan suara.
Juga baca putusannya.
Jadi nggak ada yang berkaitan dengan proses rekapitulasi suara.
Laporan yang disampaikan ke Bawaslu itu pun itu bukan berkaitan dengan proses penghitungan suara.
Tapi input situng yang salah dan kemudian itu memang dikatakan oleh Bawaslu ada beberapa yang salah, tolong dikoreksi.
Nah, itu yang satu.
Nah, yang kedua, Mbak Eva, soal apakah tidak percaya lagi kepada Mahkamah Konstitusi menurut saya itu bahaya.
Pernyataan seorang wakil ketua DPR seperti itu bahaya.
MK ini kan lembaga negara yang diatur oleh konstitusi dan diberikan kewenangan untuk menyelesaikan.
Hasil pemilu.
Dan sekali lagi kita kan negara hukum dan semua langkah-langkah yang akan diambil oleh orang yang menjadi peserta pemilu harus berdasarkan konstitusi.
Kan juga sudah dikatakan langkah yang akan diambil adalah langkah langkah konstitusional.
Kalau keberatan dengan hasil pemilu, langkah konstitusional satu-satunya ya ke Mahkamah Konstitusi.
Kalau kemudian tidak mengajukan langkah ke Mahkamah Konstitusi, ya nggak apa-apa.
Sepanjang tidak melanggar hukum saja.
Jadi menurut saya memang selain kontestasi pemilu ini ya.
Kita kan juga harus juga memberikan pendidikan politik kepada masyarakat.
Bahwa dalam sebuah kontestasi pemilu ada regulasi, ada aturan hukum, ada santaran konstitusional yang harus kita perhatikan.
Dan itulah kemudian yang harus ditempuh kalau kemudian ada keberatan.
Menurut saya itu titik tekannya.
Jadi tidak pas juga kalau Wakil Ketua DPR menuduh Mahkamah Konstitusi tidak membuka proses bukti di perselisihan hasil pemilu 2014.
Saya tidak tahu Pak Fadlizon itu pernah ikut sidang atau tidak.
Kita itu memantau 14 hari persidangan di MK.
Kita baca semua permohonan perselisihan hasil pemilu 2014 itu.
Dan semua alat bukti itu sudah diuji bolak balik oleh MK.
Jadi bahaya juga kalau kemudian kita tiba-tiba menuduh lembaga negara yang kemudian sebagian dari hakim konstitusi itu dipilih oleh DPR loh.
Dan Pak Fadlizon dengan Partai Gerindranya kan bagian dari yang memilih itu.
Jadi menurut saya mari kemudian kita menyelenggarakan agenda ketatanegaraan ini.
terutama proses pemilu yang masih dalam perjalanan
terutama proses pemilu yang masih dalam perjalanan
Rekapitulasi sesuai dengan sandaran regulasi yang ada.
Oke, Bang Akbar.
Kalau sedikit aja.
boleh saya sedikit aja
Oke, silakan sedikit ya.
Kita baca aja keputusan Bawaslu itu.
Menyatakan KPU terbukti secara sah dan meyakinkan melanggar tata cara dan prosedur dalam input data sistem informasi pemungutan suara.
Ini kan sudah jelas-jelas bersalah KPU, melanggar.
Jangan nggak usah dibela-bela begitu lah, Bang. Jadi udah jelas-jelas salah.
Proses itu kan prosedur yang udah ada.
Dan kita juga ikuti kok prosedur itu melalui Bawaslu di situ.
Mungkin penafsiran dari kemudian putusan Bawaslu ini kemudian berbeda begitu ya.
Proses rekapitulasi suara di KPU itu kan bukan berpedoman kepada situng.
Tapi rekapitulasi manual yang kemudian dilakukan secara berjenjang.
Mulai dari TPS, PPK, KPU Kabupaten Kota, Provinsi, dan KPU RI.
Jadi situng itu hanya jadi alat atau instrumen untuk KPU secara transparan menyampaikan hasil pemilu kepada masyarakat.
Bahwa ada salah input di situng, iya, kita juga menemukan itu.
Dan itu kan kemudian masyarakat sudah mendesak agar KPU memperbaiki itu.
Dan KPU memang juga harus cepat melaksanakan perbaikan-perbaikan soal itu. Nyatanya tidak diperbaiki. Nyata.
Nyatanya terus di framingkan, dikondisikan bahwa pemenangnya adalah sebelah.
Kan gitu kenyataannya.
ya karena situng ini bukan hasil komunikasi
Ini berbahaya loh, ini berbahaya.
Kalau soal framing itu kan hal yang lain. Berbahaya Yang kita perdebatkan kan soal hasil.
Akbar, apakah memang dari TKN melihatnya demikian?
Apakah memang benar ada framing?
Apakah Anda mengomentari narasi narasi yang kemudian disampaikan oleh BPN ini seperti apa?
Ya, terlalu banyak sih sebenarnya, ada beberapa poin dari perdebatan adik-adik saya ini.
Tadi ini ya, kita mau bicarakan yang mana?
Yang pertama soal MK.
Menurut saya mungkin sahabat saya Fadli sedang dalam kondisi yang kurang nyaman barangkali sampai mengeluarkan pernyataan itu.
Saya setuju tadi dengan Fadli.
Terlalu jauh menurut saya.
Tetapi kemudian kan tensi bisa menjadi turun kembali ketika kawan saya di Komisi 3, Mas Dasko itu tadi mengatakan tetap akan mengikuti mekanisme hukum.
Dengan ke Bawaslu.
Menurut saya itu sudah menurunkan tensi.
Dan saya tetap berharap bahwa teman-teman baik di Gerindra maupun di 02 masih tetap berada pada koridor-koridor.
Di mana kemudian kita.
Memahami bahwa ini sebuah negara dengan berbagai tata aturan.
Bawaslu memang perlu bekerja.
Karena jujur sebenarnya pemilu ini baik pileg maupun pilpres itu Bawaslu itu jujur saja saya kecewa sekali.
Saya tidak berbicara tentang pilpres.
Tetapi katakanlah misalnya di Sulawesi Selatan di dapil saya dan secara keseluruhan itu ya.
Itu barbarian itu terjadi.
Bupati-bupati yang mendorong istrinya, anaknya itu.
Barbarian betul.
Dan itu Bawaslu diam diam saja.
Jadi kembali pada topik ini.
Saya merasa bahwa dua narasi tadi, baik dari Fadlizon maupun dari Mas Dasko.
Itu saya lebih memilih untuk mendengarkan apa yang dilakukan oleh Mas Dasko.
Dia orang hukum dan dia memahami mekanismenya.
Jadi untuk sementara saya di situ.
Nah, yang kedua tentang apa tadi soal situng itu.
Adinda, saya suka semangatmu melihat semua ini, tapi kayaknya bacaanmu nggak seperti itu.
Anda harus memahami tentang situng itu dengan back office dari sistem pencatatan kepemiluan ini.
Kebetulan saya sedikit agak paham bagaimana arsitektur dari sistem IT KPU yang dirancang tahun 2000.

Jadi yang diputuskan oleh Bawaslu tadi itu adalah tentang situngnya.
Situng itu sendiri sebenarnya adalah sebuah komputer di mana kemudian hasil-hasil yang sudah direkap di back office.
Di belakang itu disimpan di situ supaya publik bisa mengecek.
Itu adalah keterbukaan informasi sebenarnya.
Tetapi yang di back office ini yang tidak terhubung dengan internet.
Itu tetap aman.
Yang jadi masalah adalah kemudian, mohon saya mau menyelesaikan ini penting.
Yang menjadi masalah kemudian adalah teman-teman di 02 itu kemudian mau mempercayai sesuatu yang sebenarnya mereka juga ragu dengan itu.
Yang terakhir yang menurut saya sangat berbahaya adalah bagaimana mereka mempercayai seorang anak muda bernama Suwaidi, siapa itu?
Suedi yang kemarin paparan di Sahid itu.
Itu kemudian menjelaskan bahwa ini ada robot segala macam.
Saya jujur, ini sangat berbahaya, menyesatkan dan salah.
Saya sudah berbicara tadi dengan beberapa orang yang memahami tentang sistem IT.
Itu harus ada pihak yang segera melakukan langkah agar kemudian kesalahan dan penyesatan impor seperti yang dilakukan oleh siapa tadi?
Yang menjelaskan tentang mengatakan robot segala macam.
Itu harus dihentikan.
Karena tidak dibutuhkan robot untuk ini.
Seorang anak mahasiswa fakultas informatika itu bisa mengunduh sistem itu dan melakukan seperti yang dilakukan.
Tidak perlu bikin yang namanya robot.
Artinya yang saya tangkap di sini adalah yang dipermasalahkan ini situngnya atau alatnya, tapi kemudian rekapitulasi suara secara umum itu sebetulnya tidak bermasalah.
Nah, itu dia.
Jadi gini loh.
Bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Jadi menurut Anda penjelasan tadi dari Bang Akbar itu masih belum bisa diterima?
Bantah Bang Akbar. Jadi poinnya gini, jujur saya nggak tega. Nggak boleh Untuk banyak bantah Bang Akbar.
Karena gini, sebenarnya kita ini dalam frekuensi yang sama. Sebentar, dalam frekuensi yang sama. Kita ini sama-sama dicurangi, Bang. Abang dicurangi dalam pilegnya, BPN dicurangi dalam pilpresnya gitu.
Dengan kata simpel dicuranginya itu seperti apa sih? Karena kan ini kan.
Penyesatan informasi ke rakyat Indonesia melalui proses hitung itu.
Itu sudah jelas dan sudah diputuskan oleh Bawaslu bahwa situng itu bersalah.
Melanggar. Dan penyesatan informasi inilah yang seakan-akan jadi.
Membelokkan informasi yang sesungguhnya sebenarnya apa menjadi apa gitu loh.
Oke, dengan bahasa simpelnya, keputusan Bawaslu ini yang salah itu di mana?
Inputnya, artinya SDM-nya kah ataukah proses pemasukannya?
Ada kemudian upaya rekayasa yang dipahami itu seperti apa?
Gini loh, Bawaslu kan sudah menyatakan di sini melanggar pada prinsipnya ya, melanggar.
Melanggar ini pemilu itu apa sih, Mbak?
Pemilu itu kan bagaimana cara kita mengajak masyarakat untuk memilih sosok pemimpinnya.
Dan jangan juga dikondisikan seakan-akan itu kelompok sebelah menang.
Ini orang belum selesai kok. Tapi ini kan ditimbulkan seakan-akan kita menyebarkan hoax.
Data kita tidak punya data. Nah, sekarang pada saat kita undang mereka, pada saat kita memproses.
Memprotes proses itu, mereka juga nggak datang kok.
Katanya kita nggak punya data, nggak lengkap. Kita udah jabarkan seluruh data kita lengkap betul.
Dan kita jabarkan seluruh data-data kecurangan-kecurangan ini di mana-di mana aja.
Kita jabarkan pada saat proses di Sahid itu.
Oke, dan memang pihak TKN sebetulnya diundang begitu?
Undang, kita undang TKN nggak ada yang hadir kan kemarin ada yang nantang tuh.
Katanya ayo kita buka-bukaan data, ayo buka-bukaan data. Punya data nggak?
Jangan-jangan TKN nggak punya data, jangan-jangan.
Saya sebenarnya agak malas menanggapi yang beginian ya.
Ngapain juga kami datang ke situ?
Kalau mau datang Adinda, ya itu datang ke KPU.
Mau terima atau tidak, yang namanya pemilu ini itu negara.
Tanda petik loh, negara telah memberikan kepercayaan perintah kepada KPU untuk menyelenggarakan itu.
Apa pula urusannya kita mau datang ke situ kan gitu ya.
Nah, makanya maksud saya kalau bisa ada data yang berbeda dengan itu.
Itu berikan kepada kpk.
Kpu gugat secara nyata di lembaga di mana memang itu ditunjuk oleh negara.
Nah, Anda mengatakan bahwa kita digiring untuk apa itu, untuk percaya bahwa itu sudah kemenangan.
Tim 01 alias Pak Jokowi Maruf Amin alias apa pun namanya itu tidak pernah mengatakan kita sudah menang.
Nggak pernah. Yang menyatakan menang itu adalah hasil perhitungan yang sampai hari ini.
jadi yang yang menang itu adalah anda
Jadi jangan dibalik-balik gitu loh.
Bagaimana kita mau percaya pada saat kita sudah memberikan kepercayaan yang penuh pada KPU.
Jauh jauh sebelum proses pemilihan tersebut berlangsung.
Kita memprotes, ini bagaimana kondisi DPT siluman yang sebesar 17,5 juta itu.
Kok tidak diperbaiki? Diperbaiki, diperbaiki, katanya diperbaiki. Oke, akan kita perbaiki.
Bahkan sampai Hamin 2 pada saat sekjen-sekjen koalisi datang, pada saat Pak Hasim datang ke sana.
Untuk meminta, buka dong DPT-nya itu, nggak dibuka juga. Ini ada tanda tanya besar kan jadinya.
Ini apa gitu loh. Dan proses-proses itulah yang sebenarnya membuat kita jadi, ini KPU nih serius nggak nih?
Dalam menjalankan amanah kita, amanah rakyat dalam menjalankan pemilu ini.
Oke, Bang Fadli, saya ingin minta pandangan Anda. Sebetulnya upaya apa ingin menunjukkan bahwa
Ada indikasi begitu ya, terjadi mungkin kalau versi BPN adalah kecurangan begitu ya.
Ada DPT yang kemudian dianggap berbeda begitu dengan DPT yang ada.
Apakah menurut Anda KPU sudah cukup memberikan upaya untuk melakukan perbaikan?
Dari adanya indikasi indikasi kecurangan ini?
Ya, kalau ada kecurangan atau tidak dalam sebuah proses pemilu, Mbak Eva, pasti ada.
Tadi Bang Akbar cerita soal praktik politik uang.
Soal ada orang yang kemudian secara tidak berhak memilih.
Nah, tetapi itu semua kan harus diselesaikan dengan mekanisme hukum.
Nah, bagaimana caranya kalau soal pelanggaran administrasi pemilu, pidana pemilu, itu ada ruang ke lembaga Bawaslu.
Nah, termasuk juga sekarang proses rekapitulasi kan masih berjalan.
Kalau memang itu masih berkaitan dengan proses penghitungan suara, perolehan suara masing masing pasangan calon.
Data-data yang tadi dibilang Mas Vasco lengkap dengan bukti seluruh C1 dari TPS seluruh Indonesia.
Baiknya itu diajak bertarung di proses rekap di KPU RI.
Jadi kalau kemudian mengatakan kita punya data lengkap, tapi kemudian itu tidak dihamparkan di depan KPU.
Di depan lembaga pengawas pemilu, lalu bagaimana cara meng cross check dan memverifikasinya?
Bahwa ada proses suara yang berpindah dari calon yang satu ke calon yang lain.
Dari pergeseran suara dari TPS ke PPK mungkin saja iya.
Dan itu kan bukan di pemilu ini saja.
Karena kan banyak sekali aktor yang terlibat, orang punya banyak kepentingan.
Dan waktu yang begitu panjang dari proses pemungutan suara ke proses penghitungannya.
Tapi itu kan bisa dikoreksi secara berjenjang.
Kita punya institusi yang namanya pengawas pemilu yang juga punya basis suara per TPS.
Jadi kalau memang ada perubahan suara, pergeseran suara misalnya.
Yang manual ya, yang kemudian itu dijadikan basis penghitungan per level itu.
Bukan yang di situng.
Situng itu kan hanya cerminan untuk kemudian publik bisa tahu soal hasil pemilunya berapa.
Termasuk juga soal DPT itu.
Kalau memang masih merasa ada yang salah.
Meskipun beberapa hari menjelang hari pemungutan suara itu.
Saya sudah lihat ada tanda terima yang sudah diterima oleh beberapa saksi masing masing peserta pemilu.
Terkait dengan klarifikasi KPU soal beberapa daftar pemilih yang masih dipertanyakan.
Tapi kalau memang masih menganggap ada soal.
Menurut saya itu masih bisa terus dipersoalkan.
Dan proses di MK itu, Mbak Eva.
Tidak hanya soal hasil.
Artinya DPT juga masih bisa dipersoalkan.
kalau memang ada proses yang
Dianggap bermasalah bisa dipersoalkan.
Sepanjang itu ada dalil, ada buktinya.
Ada itu diverifikasi melalui proses persidangan.
Mengapa kemudian itu tidak dilakukan?
Kan sudah ada mekanismenya sebetulnya, Bang Wali.
Kita selalu menjalani mekanisme yang berlaku.
Kalau kita pandang pemilu kali ini.
Kecurangan ini bukan hanya berlaku pada saat pasca pemungutan suara aja.
Kita harus perhatikan apa yang terjadi pada saat pra sebelum masa kampanye.
Apa yang terjadi?
Apa yang terjadi pada saat pencoblosan itu?
Apa yang terjadi pada saat paskanya?
Pada saat perannya kan kita sama sama lihat.
Video banyak sekali video yang viral.
Bahwa ASN dan kepala-kepala daerah itu ikut menggiring suara.
Mendukung salah satu pasangan calon tertentu.
Lalu pada saat perannya.
Banyak sekali misalnya bahkan sebelum pemungutan itu.
Sudah banyak suara-suara yang tercoblos di situ.
Ini kan penyelenggara negara, penyelenggara pemilu yang harus kita kritisi.
Dan diduga melakukan kecurangan tersebut.
Nah, sampai sekarang nih.
Ada lagi masalah QC.
Yang ternyata penyelenggara penyelenggara QC itu.
Juga masih diragukan kapasitas mereka benar-benar netral atau tidak.
Tapi kembali lagi ke pernyataannya Mas Fadli tadi.
Apakah kemudian semua temuan temuan adanya indikasi kecurangan itu
Sudah kemudian diproses melalui mekanisme.
Proses banyak sekali kejadian-kejadian.
Di daerah saja deh.
Kita mengadukan itu ke Panwas.
Panwas oke menganggap ini.
Kesalahan ini terjadi pada saat pemilihan tersebut.
Akhirnya dilempar ke Gakumdu.
Ya kita sadar lah.
Yang kita hadapi ini sebenarnya bukan.
Tapi Pak 01 dan Pak Jokowi ini adalah seorang petahana.
Yang mempunyai segala infrastruktur yang ada.
Ini yang harus kita lebih matangkan lagi.
Semua informasi.
dan akhirnya juga
Saya akan udah tahu lah.
Kejadian di lapangan pun masih sangat banyak banget.
Indikasi-indikasi kecurangan itu tampak akhirnya.
Semua orang bisa lihat sendiri sekarang.
Kalau dari TKN sendiri.
Melihatnya bagaimana Bang Akbar ini?
Kalau saya sih.
Nggak apa-apa.
Namanya juga orang.
Kalah itu nggak apa-apa.
Saya terima aja lah.
Yang kalah siapa, Bang?
Kan belum diputuskan, Bang.
Tapi hari ini untuk sementara kan 01.
Itu sudah selisih 15 juta.
udah jelas tuh bang
Kayak di Bengkulu aja diputusin katanya kemarin tuh.
Bengkulu katanya menang. Adinda.
Memperbandingkan Bengkulu.
Yang penduduknya sedikit.
Tapi kok tidak
Itu dan tidak mau mengakui Jawa Timur.
Baru satu tempat.
Banyak lagi yang kejadian.
Bang, ini kan belum terekspos saja.
saya tahun dua ribu empat belas
Saya mengurus ini.
Ini gitu lah.
Saya ingin mengatakan begini.
Mungkin saatnya lah kita maju selangkah sekarang.
Saya tadi sudah bicara dengan senior-seniormu ya.
Sudah bicara dengan seniormu.
Harus lebih baik lagi.
Bukan berarti saya orang yang membutakan mata loh.
Ada banyak masalah di sini.
Tapi bukan berarti kemudian kita harus menafikan unsur negara di sini.
Menafikan negara yang sudah kita.
Nah, sekarang ada banyak pekerjaan.
Satu contoh misalnya.
Saya sudah bicara dengan Ketua Komisi 2.
Saudara Zainuddin Amali.
Ini paket undang undang politiknya ini harus kita revisi.
Kita perbaiki ke depan.
Agar kemudian tahun 2024.
Itu tidak ada lagi seperti ini.
Sejak dari awal dirancang untuk tidak percaya.
Pada penyelenggara pemilu segala macam.
Sudah disiapin kalau nantinya ternyata tidak begitu bagus hasilnya.
Dan segala macam.
Kita kan tidak terlalu bodoh untuk melihat ini semuanya kok.
Tapi menurut saya itu satu.
saya tahu kalau ada curangan emangnya
Sudah sampai barangkali tahap pada penyelesaian ala Indonesia.
Penyelesaian ada karakter timur kita.
Iya, Pak Prabowo saya yakin orang yang berjiwa besar.
Pada saatnya saya rasa beliau akan memahami semua ini.
Dan sampai menunggu itu waktunya.
Mungkin barangkali sudah sampai yang saya katakan tadi.
Pak Prabowo orang yang akan meninggalkan legacy yang luar biasa bagi bangsa ini.
Nah, sekarang ini saatnya barangkali para tokoh-tokoh.
Saya dengar Pak Prabowo itu begitu hormat sama Ibu Mega.
Mungkin barangkali kedua tokoh ini mungkin bisa berbicara gitu.
Karena susah juga kan kita tidak boleh mendorong orang yang tidak bisa dipercaya.
Atau barangkali tidak didengarkan oleh dalam hal ini oleh Pak Prabowo ya.
Sebagai seorang tokoh.
Tapi saya dengar beliau sangat respect sama Ibu Mega.
Ketua Umum PDIP.
Itu barangkali sudah perlu mereka berkomunikasi.
Atau bahkan barangkali dengan Pak Jokowi.
Tanpa ada media, tanpa ada orang yang ngompor-ngompori.
Tanpa ada orang yang memasok informasi yang manas-manasin.
Yang pasti bahwa ini saatnya bagi saya sebagai.
Saya tidak terlalu muda sebenarnya ya.
Tetapi bagi saya pribadi ini saat yang tepat bagi mereka nantinya yang muda-muda ini untuk bertarung.
Memimpin bangsa ini ke depan.
Ini adalah masa transisi demokrasi.
Apakah kita berhasil atau tidak.
dan tidak boleh kita gagal
Artinya penyelesaian kemudian.
Kalau boleh kita bilang ini sebagai dispute gitu.
Bisa diselesaikan di luar dari jalur konstitusional.
Menurut Anda begitu, Bang Akbar?
Feeling saya pada akhirnya akan seperti itu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Oke, Anda kembali di layar Pemilu Terpercaya.
Saya ingin melanjutkan kemudian narasi yang tadi disampaikan oleh Bang Akbar.
Jika kemudian kita sampai pada
Tahap yang kekunci gitu ya.
Ada bagian dari kubu dua.
Meskipun tidak semuanya, karena tadi kan Pak Dasko.
Berbeda. Mas Fadli.
Sahabat saya mengatakan tidak percaya.
Pada MK. Sementara negara.
Kita mengatur bahwa kalau.
Ada masalah seperti itu maju ke MK.
Tidak dipercaya. Sudah ada.
Satu masalah. MK-nya sendiri.
Saya yang tadi, mohon maaf saya dibenarkan.
Kalau saya salah, keliru. MK-nya mengatakan.
Tidak bisa kita paksa seseorang.
Menggunakan hak politiknya apabila dia tidak menginginkannya.
Artinya kan nggak ketemu kan gitu ya.
Nah, sambil menunggu para
Pihak ini untuk menurunkan level.
Kita kan kebudayaan kita Indonesia ini kan.
Luar biasa. Pada saat-saat.
Tertentu tiba-tiba kita semua itu.
Ada ketimuran kita.
Ewu pakewu kita menjadi, saya bukan orang Jawa.
Itu bisa kemudian kita saling.
Menghormati pada ruang di mana kemudian.
Ah, nggak bisa kita seperti ini.
Saya percaya itu betul itu. Dan.
Bukan seseorang yang biasa.
Beliau adalah seorang yang luar biasa.
Legasinya saya yakin.
Dia ingin tinggalkan bagi negara ini.
Dengan mengatakan begini.
Masalah ini, tetapi kemudian.
Ada pekerjaan yang paling berat itu adalah.
Merevisi seluruh tata aturan.
Agar kemudian tahun 2024 menjadi lebih baik.
Dan kemudian pendekatan-pendekatan yang
Saya sampaikan tadi, Mbak Eva.
Ada orang yang memediasi.
Orang yang beliau hormati.
Saya tidak terlalu paham, tetapi.
Saya dengar Pak Prabowo itu.
Sangat respect sama Ibu Mega.
Ibu Mega orang yang menghormati.
Pak Prabowo misalnya dan Ibu Mega.
Dekat dengan Pak Jokowi.
Setidaknya pada bagian ini dulu lah.
Itu bertemu, itu luar biasa.
Oke, Bang Fadli, Anda melihatnya bagaimana ini?
Kalau kemudian memang.
Ada sengketa yang akhirnya.
Memang diselesaikan dengan cara-cara.
Politik begitu ya kalau boleh kita.
Pisahkan antara jalur hukum.
Kemudian juga jalur politik.
Dampaknya akan seperti apa?
Ya, sebetulnya kan ini soal pilihan saja, Mbak Eva.
Apa yang disampaikan Bang Akbar tadi itu tentu memungkinkan.
Kalau kita sedikit mundur ke 2014.
Kan situasinya hampir mirip sama.
Akhirnya kan juga diselesaikan dengan.
Cara komunikasi politik yang baik.
Antar semua tokoh akhirnya.
Pak Prabowo datang ke pelantikan.
Pak Jokowi pada 2014.
Nah, menurut saya ini dipisah saja.
Satu, penyelesaian komunikasi politik.
Antar tokoh itu semoga saja bisa berjalan.
Dengan cepat agar kemudian tensi.
Di tengah masyarakat bisa turun.
Tapi saya ingin garis bawahi dulu. Sekarang ini.
Sebetulnya yang menjadi permasalahan adalah masalah konstitusi.
Atau sebetulnya memang masalah politik?
Kalau Anda melihatnya bagaimana?
Kan ada dua hal, ada narasi kecurangan.
Proses pemilu yang masih terus disuarakan.
Oleh salah satu peserta pemilu.
Dalam hal ini timnya.
Pak Prabowo. Nah, soal
Kecurangan pemilu tentu jalurnya penyelesaiannya.
Secara hukum. Kalau kemudian.
Proses soal penghitungan suara.
Masih bisa didebat di proses rekap.
Di KPU. Per hari kemarin itu masih.
Itu masih ada 14 provinsi, 13 provinsi.
Lagi. Nah, makanya.
Kalau kemudian tidak selesai di proses rekap.
Di KPU itu bisa digugat ke.
Mahkamah Konstitusi, tapi menggugat ke.
MK ini memang keinginan dari pasangan calon presiden.
Tidak mungkin kemudian didorong.
Oleh tim suksesnya saja.
Sementara paslonnya tidak mau, itu kan nggak bisa.
Atau MK memaksa kalau memang nggak puas.
Ayo ke sini berkasnya kita uji, nggak bisa juga.
Karena ini kan soal hak konstitusional.
Warga negara. Siapa yang merasa dirugikan?
Mereka lah kemudian yang mengajukan gugatan itu.
Nah, jadi menurut saya.
Soal bidang komunikasi.
Politiknya silahkan diselesaikan. Tadi.
Bang Akbar sudah sampaikan beberapa caranya.
Tapi kalau kemudian untuk narasi kecurangan.
Agar kemudian publik tahu juga.
Mendapatkan edukasi politik juga.
Soal apa yang boleh dan tidak.
Boleh dilakukan dalam sebuah proses pemilu.
Ya harus diselesaikan secara hukum.
Jadi proses rekap di
Kpu itu masih bisa berubah loh hasilnya, Mbak Eva.
Jadi kalau kemudian provinsi menetapkan.
A misalnya di KPU.
Itu bisa A kuadrat. Kalau memang itu.
Setelah diverifikasi lebih lanjut, kemudian memang.
Ada kekeliruan. Itu bisa saja.
Nah, makanya tentu harus ada alat verifikasinya.
Bukti yang valid, kemudian dokumen.
Yang diajukan itu sah dan lain sebagainya.
Kalau masih ada keberatan kemudian.
Memang tidak bisa menunda proses rekapitulasi.
Hasil pemilu. Karena itu.
Sudah ada aturannya dan batasan waktunya.
Kalau memang masih ada keberatan ya.
Jalur terakhir secara konstitusional adalah.
Ke Mahkamah Konstitusi. Oke.
Kalau memang dari BPN sendiri akan seperti apa?
Langkah yang kemudian dianggap paling tepat.
Dugaan-dugaan kecurangan yang kemudian di Ya, ini.
Ini semua bukan sekedar hanya.
Perasaan aja loh. Ini udah banyak sekali.
Bukti konkret dan nyatanya bahwa memang.
Indikasi-indikasi kecurangan tersebut terjadi.
Pada saat dan sesudah.
Nah, ini semua bisa aja kita bicarakan.
Asal betul-betul diikuti.
Aturan-aturan berlaku gitu loh. Jangan ada.
Aturan dibelokkan. Kalau giliran
Penindakan hukum ke samping.
Lebih tajam, ke sini lebih tumpul.
Misalnya gitu ya. Ini semua kita bisa.
Percaya apabila semua itu bisa terjadi.
Gitu loh, Mbak. Jangan lagi lah.
Terjadi pada saat.
Pencoblosan tersebut, suara kertas suara.
Ada juga yang tiba-tiba terbakar.
Tempat pengumpulan C1 itu. Ini kan berbahaya.
Oke, fakta-fakta atau data-data.
Yang kemudian diperoleh oleh BPN.
Kalau memang akhirnya tidak puas dengan.
Hasil yang kemudian.
Rekapitulasi yang kemudian dilakukan oleh KPU.
Untuk menunjukkan ketidak.
Hasil tersebut nantinya akan.
Seperti apa? Kita sudah bawa ke Bawaslu kan.
Dan salah satu prosesnya kan Bawaslu sudah memutuskan.
Yang tadi yang satu mengenai situng.
Nah, mudah-mudahan Bawaslu nanti bisa memutuskan lagi dengan.
Lebih kepala jernih bisa memutuskan bahwa betul-betul.
Ini tindak nyata.
Yang kecurangan gitu loh.
Itu baru satu proses nih, karena masih banyak lagi, Beb.
Kita masih punya barang bukti banyak.
Masih banyak banget kok yang konkret dan valid betul-betul.
Memang ada indikasi-indikasi kecurangan tersebut.
Dilakukan kelompok sebelah. Oke, jadi what next?
Langkah selanjutnya setelah Bawaslu ini?
Ya kita lihat pada saat.
Pada saat tanggal 22 itu berani.
Nggak KPU mengumumkan yang nyata?
Berani nggak KPU mengumumkan hal-hal
Yang betul-betul siapa pemenangnya.
Yang nyata ya, bukan yang.
Titik-titik tadi. Oke, bagaimana
Kemudian Anda bisa mengatakan nyata?
Atau tidak nyata kalau memang sudah ada.
Keyakinan bahwa sebetulnya di BPN.
Sendiri sudah ada pemenangnya.
Ya memang kita punya datanya kan.
Kita punya data yang jelas kok, kita udah kumpulkan.
Semua datanya, kita punya relawan.
Minimal, Mbak, ya, kita punya relawan dan satgas itu 1,5.
Juta loh yang sudah mengumpulkan.
Semua C1 C1 asli.
Satu satu ahli yang dikumpulkan dan ditabulasi di
Di BPN Pusat. Di situlah kita kumpulkan.
Semua. Nah, kalau memang akhirnya datanya berbeda.
Nanti akan seperti apa, Bang Vasco? Ya kan kita.
Kita lagi gugat nggak? Berani nggak sekarang?
Mengumumkan data yang ternyata tidak sesuai dengan.
Berani nggak sekarang KPU?
Mengumumkan hal-hal yang.
Tidak sesuai dengan kenyataannya. Karena kita punya data.
Yang jelas loh, konkret dan dari semua.
Satgas-satgas dan relawan kita yang mengkawal.
Proses proses pemungutan itu.
Dari di tiap-tiap TPS sejumlah 1,5.
Juta relawan yang minimal ya.
Karena per satu TPS kita punya dua relawan.
Itu kita sudah punya konkret bukti-bukti.
C1 nya dikumpulkan di BPN.
Oke, Bang Fadli.
Ya, sayang aja kalau.
Memang bukti konkret itu kemudian tidak dibawa.
Ke KPU menurut saya. Karena.
Kalau kemudian merasa punya.
Hasil bukti C1 yang.
Konkret dan valid dan merasa.
Menang dalam proses pemilu.
Itu jalurnya bukan diyakini.
Menang sendiri, ditetapkan sendiri.
Tapi lembaga KPU lah yang kemudian menetapkan.
Itu. Jadi kalau memang merasa.
Ada kekeliruan di KPU.
Barang yang tadi lengkap, valid.
Dan cukup itu dibawa ke KPU.
Diadu dengan dokumen yang kemudian.
Diverifikasi oleh KPU. Tanggal 20 sampai 22.
Begitu ya? Ya, sekarang kan masih.
Berjalan, Mbak Eva, sudah sekitar seminggu.
Proses rekap di KPU itu berjalan.
Jadi kalau memang masih ada.
Hal yang rasa tidak pas yang kemudian dilakukan.
Rekap di KPU itu bisa diverifikasi dengan.
Bukti yang tadi dikatakan lengkap itu.
Bisa. Oke. Kan Dan kita sudah.
Verifikasi data itu sebenarnya.
Semua data yang sudah kita kumpulkan itu sudah kita.
Verifikasi dan kita validasi.
Nah, kita punya data itu, tenang aja, ini nanti akan ada langkah-langkah.
Lanjut lah. Oke, tapi kalau.
Kemudian hasilnya, artinya begini.
Ada gambaran begitu ya.
Ini kan ada dua pendapat. Satu.
Pak Fadli mengatakan tidak percaya.
MK, kemudian ada.
Pak Sufmi yang mengatakan bahwa akan menempuh.
Langkah konstitusional ke MK.
Nah, kira-kira BPN sendiri akan seperti apa?
Loh, enggak gini, Mbak, sekarang gini, kalau saya lebih pada
Yang menang siapa? Menang kita kok.
Kalau tiba-tiba akhirnya.
Kalau tiba-tiba orang kita menang kok kalau tiba-tiba.
Jadi kita jangan buat framing seakan-akan kita.
Kalah, kita menang kok. Oke.
Tapi kan selalu ada kemungkinan.
Begitu ada dua kemungkinan kan? Problemnya yang menetapkan.
Pemenang pemilu itu KPU. Ya silakan saja.
Silakan saja karena kita punya data yang lengkap.
Kita menang, kita sudah hitung semuanya, kita menang.
Gitu loh. Kenapa harus ke MK?
Kecuali kalau mereka mau ke MK.
Silakan aja.
Gugatlah semua data-data yang menurut kalian itu.
Data-data itu bohong, data-data itu nggak benar.
Silahkan gugat, kita punya data yang lebih lengkap.
Oke, terakhir Bang Akbar sebagai penutup.
Apa yang mau didiskusikan kalau begini bahasanya?
Sudah ada dua keyakinan yang
Sudah ada keyakinan yang kemudian.
Sayang sekali sih kalau Adinda masih muda.
Cara berpikirnya juga seperti itu.
Tapi ya itu kan soal pilihan.
Saya sih merekomendasikan jangan.
Tadi kan jangan berpikir seperti itu.
Tadi kan dikejar tadi sama Eva.
Kalau memang ada data-data.
Bahwa menang segala macam.
Bawa ke lembaga yang diakui oleh negara.
Seperti tadi yang dikatakan oleh Pak Dit ya.
Bawa kena ke sana verifikasi.
Bahasamu Adinda dengan mengatakan.
Berani nggak KPU menetapkan
Yang tidak seperti yang seharusnya.
Itu bahasa ancaman loh.
Ya betul, berani nggak KPU sekarang?
Benar. Nggak, aku tanya sekarang.
Bentar, biarkan aku jawab.
Sekarang pertanyaannya, berani nggak Anda menerima kekalahan?
Apabila ternyata seperti itu.
Lo yang kalah siapa?
Makanya Kalau ternyata Kalau ternyata memang kalah, aku tanya. Gitu loh. Yang kalah siapa?
Sesuai setelah dibawa ke MK.
Karena Anda memaju satu langkah pada diskusinya tadi.
Tapi ternyata ketika dinyatakan kalah.
Apakah Anda mau berani menerima itu?
Lo buat apa kita ke MK?
Saya berani untuk menghentikan diskusi ini.
Karena durasi kita sudah habis.
Kita tunggu kalau memang ada data-datanya.
Kita tunggu bagaimana kemudian tim BPN.
Membawa semua data itu ke KPU.
Dan untuk dilakukan validasi.
Bang Fadli, Bang Vasco dan juga Bang Akbar.
Terima kasih sudah hadir di layar pemilu.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kami akan segera kembali.